Keinformasi lain, air di Kali Ancol, Pademangan, Jakarta Utara pada Minggu siang mendadak keruh.
Akibatnya puluhan ikan mati terapung karena diduga tercemar air limbah.
Minggu siang, petugas dari Dinas Sumber Daya Air Jakarta dikejutkan dengan banyaknya ikan mati terapung di air Kali Ancol, Pademangan, Jakarta Utara.
Kejadian ini diduga akibat air kali yang tercemar limbah.
Warna air kali menjadi hitam keruh.
Kali Ancol yang biasanya menjadi tempat pemancingan ikan ini pun tampak sepi dibanding hari biasa.
Menurut petugas Dinas Sumber Daya Air Jakarta, fenomena ikan mati mendadak baru pertama kali terjadi di Kali Ancol.
Baru tahu Pak ikan ini. Biasanya sih nggak ada yang mati, air juga bening, ini tiba-tiba hitam begini.
Biasanya sih nggak hitam. Iya, biasanya sih nggak hitam begini. Tahu air limbah atau diduga sih air limbah.
Sementara itu, seorang pencari ikan yang memancing sejak pagi.
Mengaku belum ada satupun ikan.
Memakan umpannya, ia justru menemukan banyak ikan yang mabuk dan mati tercemar air limbah.
Limbah.
banyak yang mati kan
emang nggak buat dimakan ya pak
Kadang sih dimakan, tapi kalau ada yang mau beli ya dijual.
Petugas terkait akan segera diturunkan untuk mengecek penyebab matinya ikan-ikan di Kali Ancol ini.
Gunawan Sugro, Jakarta.